Bagaimana pencapaian Indonesia di Paralimpiade Tokyo 2020?
Kita sudah tersambung dengan Menteri Pemuda dan Olahraga Zainuddin Amali.
Selamat sore Pak Menteri.
Sehat ya, Pak?
Ya Pak, ajang Paralimpiade Tokyo 2020 ini sudah dimulai sejak 24 Agustus.
Dan juga akan berakhir nanti 5 September.
Dalam ajang Paralimpiade ini Indonesia mengirimkan 23 atletnya ya Pak.
Untuk berlaga di 7 cabang olahraga.
Dan hingga hari Minggu, kontingen Indonesia sudah mengantongi satu medali perak dan dua medali perunggu.
Bicara mengenai perolehan medali,
Sebenarnya berapa perolehan medali yang ditargetkan dalam Paralimpiade Tokyo 2020 ini, Pak?
Ya, tentu hasil dari Paralimpiade Tokyo ini perlu kita syukuri.
Karena sebagaimana target kami akan memperbaiki perolehan di Paralimpiade.
Tahun 2016 di Rio de Janeiro.
Waktu itu kita hanya mendapatkan satu perunggu.
Nah, sekarang ini kita sudah mendapatkan satu perak dan dua perunggu.
Dan masih ada pertandingan yang sedang berlangsung.
Dan ada cabang-cabang olahraga juga yang kita punya potensi.
Untuk bisa mendapatkan medali misalnya di para badminton ya.
Para bulu tangkis dan ada lagi.
Di para atletik ya, yang masih ada yang lainnya.
Dan tentu dengan ini kita bisa mengukur apa yang sudah dilakukan oleh NPC.
Dalam pemusatan latihan mereka di Solo.
Itu benar-benar mereka dipersiapkan betul untuk ajang olimpiade.
Atau ajang Paralimpiade di Tokyo.
Nah, kita tahu bahwa Paralimpiade ini adalah satu multi event internasional.
Kasta tertinggi dari pertandingan multi event olahraga.
Yang pesertanya adalah mereka apa namanya.
Yang berbeda dengan peserta dari Olimpiade.
Yakni mereka kaum disabilitas ya.
Jadi saya kira ini luar biasa.
Perjuangan mereka dan hari ini sudah menghasilkan satu perak dan tiga perunggu.
Ini satu prestasi yang
Sangat membanggakan buat kita semua.
Dan saya berharap masih ada lagi.
Dan sesuai dengan desain besar olahraga nasional.
Persiapan untuk Olimpiade itu beriringan dengan Paralimpiade.
Karena biasanya setiap ajang Olimpiade pasti setelah itu diikuti oleh Paralimpiade.
Demikian juga sampai ke tingkat nasional ya.
Di tingkat ASEAN, di tingkat Asia.
paling jaraknya satu bulan lah

Itu kemudian langsung dengan.

Kita berharap pembinaan kita bukan hanya tertuju kepada atlet-atlet olimpiade.
Tetapi juga atlet-atlet paralimpiade yang kita pusatkan pembinaannya di pemusatan latihan di Solo.
Baik, Pak Zainuddin, luar biasa, selamat dan semangat kepada tim Indonesia yang sedang berlaga.
Kemudian tentunya berapapun medali yang diperoleh nantinya, prestasi para atlet ini.
Perlu diapresiasi. Dari Kementerian Pemuda dan Olahraga sendiri, bentuk apresiasinya apa yang sudah dipersiapkan, Pak?
Ya, saya pertama ingin menghimbau kepada seluruh masyarakat Indonesia ya.
Memberikan penghargaan dan apresiasi kepada para atlet-atlet paralimpiade kita.
Harusnya kita juga memberikan semangat yang sama ketika kita euforia.
Memberikan semangat dan apresiasi kepada atlet atlet olimpiade kita.
Nah, ini saya kira pemerintah tentu tidak membeda-bedakan mana atlet olimpiade, mana atlet paralimpiade.
Nah, apa apresiasi kita? Tentu fasilitasi dari pemerintah yang kita lakukan sejak mereka di pemusatan latihan di Solo.
Kemudian mereka ikut dalam kualifikasi.
Selanjutnya juga mereka dalam pemberangkatan dan semua fasilitas itu kami siapkan semuanya dari Kementerian Pemuda Olahraga.
Nah, tentu penghargaan dan apresiasinya pasti di hasil akhir seperti apa.
Saya akan lapor dulu kepada Bapak Presiden Pak Joko Widodo.
Sama persis ketika pelaksanaan atau apresiasi pemerintah ketika.
Tiga olimpiade yang lalu.
Jadi Pak Presiden langsung menerima para atlet yang berprestasi dan para pelatihnya di Istana Bogor.
Dan pada saat itu langsung secara langsung Bapak Presiden mengumumkan penghargaan dan apresiasi.
Nah, saya kira mekanismenya sama.
Saya sekarang sedang merapatkan di internal kami.
Melihat sampai sejauh mana teman teman atau para atlet kita.
Para pelatih dan NPC yang sekarang masih berada di Tokyo, Jepang.
Yang masih berjuang supaya ini tidak mengganggu konsentrasi mereka.
Tetapi saya yakinkan bahwa pemerintah pasti memberikan apresiasi dan penghargaan.
Terhadap kontingen Indonesia yang telah membanggakan Indonesia.
Baik, prestasi para atlet di ajang Paralimpiade Tokyo 2020 ini juga tidak terlepas
Dari kerja keras dan juga pembinaan terhadap para atlet.
Bagaimana kemudian evaluasi Kemenpora terkait dengan pembinaan para atlet-atlet ini, Pak?
Ya, saya kira sudah bagus ya.
Tadi di awal saya sudah sampaikan di Rio de Janeiro kita hanya memperoleh satu perunggu.
Sekarang pertandingan belum selesai, kita sudah memperoleh satu perak dan dua perunggu.
Saya kira ini satu prestasi yang luar biasa.
Tetapi ini tidak terlepas dari peran universitas.

WNS Solo sangat berperan karena mereka yang mendampingi atlet paralimpiade kita ini.
Kemudian menyiapkan sport science, dan berbagai konsultasi-konsultasi.
Baik konsultasi kesehatan secara fisik maupun konsultasi secara mental.
Nah, kerjasama kami dengan UNS ini, Universitas 11 Maret Solo ini,
Kita akan teruskan karena terbukti hasilnya bagus.
Dan kita segera menyiapkan diri untuk Paralimpiade 2024 di Paris yang akan datang.
Kita tidak boleh berlama-lama karena kualifikasi pasti akan sudah mulai.
Waktunya sangat singkat, tinggal 3 tahun.
Nah, sejalan dengan persiapan kami di dalam desain besar olahraga nasional.
Paralimpiade ini juga kita akan targetkan sama dengan prestasi-prestasi yang ada di Olimpiade.
Tentu dengan ranking yang berbeda ya. Tetapi kita akan matangkan persiapan itu.
Dan bagi mereka yang masih memungkinkan untuk lolos ke Paralimpiade Paris tahun 2024.
Kita akan beri kesempatan dan kita mempersiapkan pelapis pelapis di bawahnya.
yang mudah mudahan prestasi ini akan berhasil
Prestasi Indonesia di Paralimpiade Paris 2024 yang akan datang akan makin baik.
Dan tentu membanggakan Indonesia di ajang tertinggi Paralimpiade yang akan datang.
Baik, Pak Zainuddin, jadi dari fasilitas dan juga pembinaan ini ditingkatkan ya.
Agar mendukung prestasi para atlet. Kemudian setelah ajang Paralimpiade Tokyo

Saja target-target capaian berikutnya dan apa

dan apa harapannya ke depan

Saya berharap untuk yang menuju Paralimpiade Paris 2024.
Kita bisa meloloskan makin banyak atlet dan makin banyak cabang olahraga yang kita ikuti.
Sebab makin banyak yang lolos kualifikasi, makin banyak cabur yang kita ikuti.
Berarti probabilitasnya untuk bisa mendapatkan medali itu makin terbuka.
Kalau sedikit yang lolos tentu sedikit.
Sama dengan di Rio de Janeiro. Waktu itu kita mengirimkan lebih sedikit dari atlet yang ada sekarang.
Sekarang terbukti dengan banyak atlet, banyak cabang olahraga yang diikuti.
Maka peluang untuk berprestasi pun itu akan semakin tinggi.
Jadi saya berharap sekali lagi dukungan masyarakat kepada atlet Paralimpiade.
Samakan dengan kita mendukung atlet-atlet olimpiade.
Baik, terima kasih Pak Zainuddin Amali sudah bergabung bersama kami.
Semoga apa yang sudah dilakukan dan didukung, disupport terus.
Atlet-atlet Indonesia akan lebih berprestasi ke depannya.
Terima kasih, Pak.